memang patut disyukuri alhamdulillah memang enam kasus ya kan tiga hari berturut turut
tapi yang bisa dicatatkan adalah berturut turut juga tesnya berkurang renhard
walaupun satgas tentu sudah menyatakan bahwa ini bukan bagian dari siapan untuk pelonggaran

Level 4 diperpanjang gitu ya. Ya kita lupakanlah perdebatan soal ganti nama ya kan, itu mungkin jadi konsumsi debat yang masih ramai di media sosial dan di masyarakat. Cuman kita harus mengambil esensinya. Saya mencatat ada beberapa pernyataan Pak Jokowi, saya coba kaitkan dengan pengamatan kami, Detikcom yang mengikuti perkembangan soal COVID. Pertama, Presiden mengumumkan PPKM 4 diperpanjang sampai 2 Agustus dengan tetap menyatakan waspada varian Delta yang menular ya. Saya kira memang patut disyukuri, alhamdulillah memang kasus ya kan 3 hari berturut-turut. Tapi yang jadi catatan adalah berturut-turut juga tesnya berkurang, Reinhard. Nah, walaupun Satgas tentu sudah menyatakan bahwa ini bukan bagian dari siapan untuk pelonggaran. Kemudian memang begitu gitu, karena sudah ditegaskan seperti itu. Nah, jadi catatannya adalah betul seperti Mas Revo sampaikan, kasusnya masih membahayakan. Dan karena itu PPKM dilanjutkan dan Presiden melanjutkan dengan sejumlah pelonggaran. Ya, kalau dari pernyataan Pak Presiden kelihatan arahnya lebih kepada masyarakat kecil, ya kan? Ya, walaupun kalau di Jakarta saya sebenarnya kalau mau potong rambut di mana-mana.
Kemudian warung kecil juga tetap buka kemarin-kemarin juga sebetulnya.
Tapi mungkin dengan penegasan dari Presiden, mungkin bukan hanya di Jakarta.
Nanti di seluruh daerah juga nanti akan kembali buka, tentu dengan protokol yang ketat.
Nah, ini protokol ketat seperti apa yang harus kita monitor?
Karena di masyarakat itu penyebaran.
COVID itu masih sangat luas dan masyarakat sebetulnya secara protokol juga tidak ketat.
Dari data terakhir menunjukkan bahwa tingkat kepatuhan terhadap COVID itu ya tidak signifikan di daerah gitu.
Kemudian soal Presiden tadi menyinggung tentang vitamin dan suplemen yang dilengkapi.
Termasuk tadi Mas Revo sampaikan oksigen dan lain-lain.
Presiden sudah ngecek kemarin ya kan, beliau bahkan datang ke apotek segala macam, ngecek ya kan.
Persoalannya adalah semua barang yang kemudian tanda petik disampaikan oleh menteri.
Saya ambil contoh ada namanya oksigen konsentrator.
Ketika tidak ada tabung, menterinya bilang, Pak Menteri Kesehatan bilang bahwa sekarang ada namanya konsentrator.
Itu lebih top, nggak perlu kita isi ulang oksigen.
Sehari kemudian harganya melejit.
Dan itu terjadi juga di obat COVID segala macam ketika itu disebut ivermectin misalnya, langsung melejit.
Begitu aja, semudah itu terbang-terbang terus harga.
Nah, kalau kayak gitu kemudian mengeluarkan patokan harga.
Apakah diikuti? Tidak juga.
Nyatanya kemarin ada penangkapan, apa namanya, malah ada mafianya ternyata.
Sekarang nih obat-obatan COVID.
Itu juga harus diperhatikan.
Kemudian disinggung tadi soal angka kematian yang naik.
Dan angka kematian itu ironisnya lebih banyak karena orang yang belum divaksin.
Catatannya adalah vaksinasi itu belum tuntas.
Vaksinasi belum tuntas.
Dan masih banyak sekali warga yang belum divaksin.
Nah, dalam kondisi kayak gini sebetulnya PR yang sangat banyak.
Yang belum dituntaskan ya, Reinhardt ya.
Karena memang vaksinasi itu apa namanya?
Apa namanya, banyak sekali apa data ya.
Saya cek, akan saya sampaikan datanya.
Jadi vaksinasi itu menurut Menkes ya, itu adalah yang belum divaksin itu lebih banyak yang meninggal.
Artinya masih sangat jauh dari tuntas.
Jadi apabila PPKM dilanjutkan, apa pun itu namanya,
Level 4 oke. Itu sudah bagus.
Dengan pelonggaran, dengan tanggung jawab.
Jadi pengawasannya, protokolnya, kemudian dan lain-lain termasuk vaksinasinya.
Masuk yang harus ada untuk menanggulangi COVID ya, obatnya, perangkatannya, dan lain-lain.
Itu tentu jadi PR yang harus juga diperhatikan, Reinhardt.
Oke, artinya kita tentu mendukung keputusan untuk memperpanjang.
Tapi juga dengan sejumlah catatan.
Tapi yang juga tidak bisa kita hindari, Mas Revo dan juga Mas Revo.
Adalah muncul pro kontra dan juga mulai ada gesekan di level masyarakat.
Atau mungkin di level elit.
Mulai memunculkan isu isu soal penanganan pandemi di bawah Presiden Jokowi.
Yang dianggap tidak cukup mumpuni.
Bahkan ada yang menolak PPKM karena berdampak langsung terhadap ekonomi.
Nah, soal ini bagaimana kita harus memberikan perhatian bahwa
Oke, ini diperpanjang, tapi ada PR-PR yang belum dituntaskan oleh pemerintah.

Atau orang-orang yang mungkin jelas terdampak karena diperpanjang.

Bagaimana kita menyoroti soal ini?
Tapi kita harus break dulu, Mas Elvan dan juga Mas Revo.
Sambil nanti kita akan dengarkan kabarnya ada konvers dari Erlangga Hartarto.
Menko Perekonomian, tapi kita harus break, kami akan segera kembali.
anda kembali di newscast
anda kembali di newscast
Anda kembali di Newscast.
Kita masih dalam Editorial View bersama dengan Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Tapi ternyata Mas Revo dan juga Mas Elvan kita harus menyimak dulu ini.
Ada pernyataan dari pemerintah, dari Menko Perekonomian Erlangga Hartarto.
Dan juga mungkin Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Berkaitan juga dengan pelaksanaan dari PPKM.
Kita dengarkan dulu ya Mas Revo dan juga Mas Elvan apa pernyataan pemerintah.
menterinya menteri terkait
Menterinya, menteri terkait. Dan untuk ini kami minta Pak
menko maritim medan investasi lut binsar panjaitan
Untuk menjelaskan karena Pak Menko Marinvest.
Adalah yang menangani Jawa Bali.
Dan Jawa Bali ini adalah bagian terbesar dari penduduknya dibandingkan di luar Jawa Bali.
Silakan Pak Menko Marinvest.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak-bapak, Ibu, rekan-rekan media, saudara sebangsa dan setanah air.
Sesuai dengan pengumuman dari Bapak Presiden.
Mulai tanggal 26 Juli sampai 2 Agustus 2021.
Akan diberlakukan PPKM level 4.
Untuk kabupaten kota yang memiliki asesmen WHO level 4.
Dan level 3 untuk kota kabupaten yang memiliki asesmen WHO level 3 di seluruh Jawa Bali.
Pemberlakuan PPKM level 4 dan level 3 ini dikaji berdasarkan tiga faktor utama.
Yaitu indikator laju penularan kasus dan respon sistem kesehatan yang berdasarkan panduan dari WHO.
Dan indikator ketiga adalah kondisi sosioekonomi masyarakat.
Dan Presiden menekankan betul yang terakhir ini, yaitu
Kondisi sosio.
Ekonomi masyarakat.
Jadi kita membuat tiga indikator itu menjadi barometer kita.
Berdasarkan pertimbangan tersebut di atas,
Penyesuaian terhadap PPKM level 4 yang akan diberlakukan tanggal 26 Juli besok.
Hingga 2 Agustus 2021 adalah sebagai berikut.
Pertama, pasar rakyat yang menjual sembako sehari-hari.
Diperbolehkan untuk buka seperti biasa dengan protokol kesehatan yang ketat.
Dan pasar rakyat yang menjual selain kebutuhan sehari-hari.
Di mana pengaturan lebih lanjut dilakukan oleh Pemda.
Dan kami minta Pemda supaya mengatur betul karena.
Jangan sampai terjadi kerumunan dan bisa menjadi klaster baru.
Pedagang kaki lima, toko kelontong, agen, outlet voucher, pangkas rambut, laundry.
Pedagang asongan, bengkel kecil, cucian kendaraan, dan usaha kecil lain yang sejenis.
Diizinkan buka dengan protokol kesehatan ketat.
Sampai pukul 21 yang pengaturan teknisnya diatur oleh pemerintah daerah.
Saya mohon di sini juga pemerintah daerah ngatur.
Dan kami sudah briefing tadi semua pemerintah daerah.
Sampai kepada kabupaten dan kota dari mulai tingkat gubernur.
Ketiga, warung makan, pedagang kaki lima, lapak jajanan dan sejenisnya.
Yang memiliki tempat usaha di ruang terbuka.
Diizinkan bukan dengan protokol kesehatan ketat.
Sampai pukul 20. Dan waktu maksimum waktu makan untuk setiap pengunjung 20 menit.
Dan kami sarankan selama makan tidak, karena tidak pakai masker.
Jangan banyak berkomunikasi.
Berkomunikasi. Keempat, transportasi umum, kendaraan umum, angkutan massal, taksi.
Konvensional dan online, dan kendaraan sewa rental.
Dengan menerapkan protokol kesehatan secara ketat.
Ketentuan yang lain sama dengan PPKM level 4 berjalan sebelumnya.
Nah, total ada 95 kabupaten kota yang menerapkan PPKM level 4 di Jawa Bali.
Untuk PPKM level 3 akan diterapkan di 33 ibu kota di Jawa.
Kabupaten kota di Jawa Bali. Ketentuannya antara lain sebagai berikut.
Untuk industri orientasi ekspor dan penunjangnya dapat beroperasi.
Dengan pengaturan shift, di mana setiap shiftnya dapat beroperasi.
Di fasilitas produksi dan pabrik, sehingga jika beroperasi dengan dua shift.
Ya, kita tadi dengar pernyataan dari Menko Maritim dan Investasi.
Luhut Binsar Panjaitan yang juga menjadi penanggung jawab PPKM Jawa dan Bali.
Yang menyampaikan aturan turunan ya dari PPKM level 4 tadi.
Yang disampaikan penyesuaian-penyesuaian yang akan berlaku mulai besok.
Tapi yang kemudian saya tangkap ini adalah pertimbangannya.
Sosio ekonomi yang terjadi di masyarakat dan ada poin-poin yang berubah.
Seperti pembukaan pasar rakyat, kemudian pembukaan tempat makan.
Yang kemudian boleh makan di tempat tapi tidak boleh berkomunikasi.
Kira-kira begitu ya tadi disampaikan oleh Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Saya lanjutkan kembali kalau begitu dengan Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Ada ternyata memang dimensi pertimbangannya adalah kembali ke sosial ekonomi, sosioekonomi masyarakat ya.
Yang memang jelas-jelas terdampak dari pemberlakuan PPKM yang kemarin.
Dan diberlakukan PPKM level 4 dan sekarang ada penyesuaian-penyesuaian.
Yang tadi disampaikan oleh Menko Marifest.
Dari situ apa yang kemudian perlu kita perhatikan dan menjadi poin poin catatan?
Dan juga kritik mungkin dari media agar pemberlakuan ini tidak menjadi sia sia ke depan.
Ini memang pilihan yang sangat rumit ya.
Sejak pertama kali pandemi berlangsung bulan yang masuk di Indonesia ya.
Maret 2020 gitu. Kita selalu berada di simpang antara kesehatan publik dengan ekonomi.
Tapi tentu saja memang yang harus dicatat, yang harus diutamakan adalah kesehatan masyarakat gitu.
Karena kalau misalkan kesehatan masyarakatnya ambrol, ekonomi pasti akan juga ambrol.
Nah, ini terpenting penting memang bagaimana kemudian menyehatkan masyarakat.
Nah, problemnya memang Reinhardt, ketika pemerintah itu mengambil kebijakan PPKM.
Ini kan berbeda dengan kekarantinaan ya, karantina yang diatur undang-undang.
Bahwa kalau misalkan kalau terjadi sebuah karantina maka bantuan itu harus disebarkan.
Atau harus diberikan kepada seluruh warga negara.
Nah, ini kan ada memang bantuan sosial.
Ya, kepada masyarakat-masyarakat ekonomi yang di bawah gitu.
Dan jumlahnya walaupun relatif ya, relatif besar.
Tapi kan belum tentu cukup gitu.
Kebutuhan masyarakat kan tidak hanya soal makanan bahan pokok dan lain-lain.
Tapi juga mungkin anak sekolah dan sebagainya.
Nah, kemudian dalam catatan selama PPKM darurat kemarin.
Yang kemudian diubah namanya menjadi PPKM berjenjang ini adalah.
Protokol kesehatan sebenarnya di tingkat masyarakat apakah sudah benar-benar berjalan dengan baik gitu.
Karena kalau misalkan di perumahan saya, misalnya di sekitar saya tinggal itu.
Masih banyak orang tidak mengenakan masker.
Masih banyak orang-orang yang berjualan di pinggir-pinggir jalan itu ya maskernya.
Kalaupun dipakai mungkin hanya menutupi dagunya.
Ini juga menjadi persoalan yang bagaimana kemudian pemerintah.
Tidak hanya mengawasi jam buka, tapi juga praktek protokol kesehatan.
Tentunya pendekatannya juga harus dipertimbangkan dengan masak ya.
Karena selama pelaksanaan kemarin konflik antara petugas di lapangan.
Dengan masyarakat di tingkat bawah juga sering kali kita dengar gitu.
bagaimana masyarakat misalnya mengusir satpol pp atau petugas yang sering
misalnya mengusir satpol pp atau petugas yang sering
misalnya mengusir satpol pp atau petugas yang sedang melakukan penertiban
Jadi artinya pendekatan-pendekatan persuasif harus lebih dikedepankan.
Bahkan jika perlu pembagian masker secara gratis.
Ada pojok masker yang orang bisa mengambil masker medis tentunya ya.
Secara mudah itu juga harus dilakukan oleh pemerintah.
Karena kita tahu masker medis ini nggak cukup murah gitu.
Untuk masyarakat level bawah mungkin masker medis ini kan mahal.

Hitungannya ya, hitungannya relatif cukup mahal.
Jadi perlu adanya gerakan bagi masker misalnya.
Jadi pendekatannya kalaupun misalnya ada yang tidak hanya menertibkan jam buka,
Tapi juga persoalan prokes.
Kemudian apakah misalnya.
Kalau dalam pelaksanaan kemarin itu kita lihat energinya lebih banyak pada penyekatan penyekatan jalan.
Alangkah lebih baiknya kalau misalkan energi dari petugas.
Ini.
Disalurkan untuk hal hal yang tadi.
Mengawasi di pemukiman pemukiman, perkampungan perkampungan.
Mana menegakkan prokes, gitu ya, kampanye prokes.
Karena dalam catatan kita.
Klaster terbanyak itu kan dari pemukiman, di rumah gitu ya.
Bukan dari perkantoran atau dari belakangan.
Bukan dari perkantoran atau ini ya.
Tapi lebih banyak di sekitar rumah. Gitu. Itu.
Reinhardt, beberapa catatan ya.
Jadi pengawasan di level masyarakat yang juga menjadi catatan kita.
Dan ya memang kembali lagi pilihan yang sulit ya Mas Revo soal dimensi ekonomi dan juga kesehatan.
Itu juga mungkin Mas Elvan.
Ada sejumlah catatan dari Anda atau dari teman-teman detik com.
Berkaitan dengan apa yang tadi disampaikan juga oleh Menko Luhut.
Yang memang tampaknya penyesuaian ini karena pertimbangan sosioekonomi.
Yang di masyarakat pun kita lihat juga sudah mulai banyak yang
Bahkan secara gamblang menyatakan penolakan terhadap pemberlakuan PPKM karena urusan ekonomi tadi itu.
Ya Reinhardt, jadi ketika Presiden Jokowi mengambil keputusan untuk PPKM darurat.
Ya, sebetulnya sudah betul diambil waktu itu karena memang kondisinya darurat.
Dan betul tidak lama setelah Presiden mengumumkan PPKM darurat.
Kemudian memang situasinya betul-betul masuk darurat dan akhirnya diterapkanlah protokol darurat dengan meminta bantuan asing begitu ya, Renhat.
Dan sekarang.
Ketika presiden kemudian mengambil keputusan untuk tanda kutip melonggarkan.
Ini bahasa di masyarakat ya.
Walaupun sebetulnya tadi disampaikan bahwa level 4 itu masih ketat dengan banyak aturan tadi.
Itu juga sebenarnya keputusan yang diambil atas pertimbangan beliau juga ya.
Ketika keputusan pertama darurat tidak populis.
Kemudian masyarakat menjerit.
Masyarakat menjerit, masyarakat kecil banyak ribut dengan Satpol PP.
Warungnya ditarik, warungnya ditutup, dagangannya diambil segala macam.
Gitu cerita-cerita kayak gitu.
Meramaikan di Detikcom Story di masyarakat.
Rame di media sosial, ya wajar kalau presiden mendengar.
Kemudian adalah hasil riset bahwa ternyata kepuasan masyarakat terhadap presiden terkait penanganan COVID menurun.
Mungkin itu juga akhirnya presiden kemudian melihat, mengevaluasi segala macam.
Sebetulnya banyak yang harus dievaluasi dari ketika PPKM darurat ya.
Kalau kita lihat banyak cerita.
Bagaimana tentang ibu hamil yang meninggal di taksi online saat dia nyari rumah sakit nggak ketemu?
Penderita COVID, kakek-kakek yang meninggal di taksi online. Dan
Banyak cerita kayak gitu.
Di penyekatan bagaimana keramaian keributannya.
Itu juga harus dievaluasi lagi supaya kemudian memang ketika menyelesaikan masalah yang seperti ini tidak kemudian panik, bisa mencari solusi.
Kemudian setelah itu apa namanya PR-nya adalah bagaimana negara itu melayani masyarakat, menjaga masyarakat.
Jadi kalau udah di posisinya kayak gini ya kan, kan sudah boleh 20 menit ya kan.
Makan 20 menit apakah cukup gitu kan.
Itu artinya jagainnya gimana gitu kan.
Revo sampaikan tadi ya kan, masa iya setiap rumah makan dijagain segala macam.
Saya kira selain peraturan ini jalan, masih apa namanya, ini kan sebetulnya presiden mau menjawab nih.
Karena banyak sekali masyarakat yang menjadi tadi saya sampaikan.
Ada yang pengusaha yang sampai mobilnya dicoret-coret karena terpaksa harus mecat karyawan.
Ada buruh yang tadinya gajian 6 hari, 2 hari, dan lain-lain.
Ini bagus gitu, langkah yang bagus.
Meskipun kondisinya masih darurat, harus diikuti dengan upaya-upaya yang.
untuk upaya yang tadi saya sebutkan
Jadi ketika situasi ini diturunkan, mau nggak mau ini istilahnya diturunkan levelnya lah.
Dengan boleh buka sampai jam 3 sore pasar, dengan tukang pangkas rambut, warung, bengkel boleh buka sampai jam 9.
Ini kan mulai boleh dilonggarkan.
Istilah tetap relaksasi lah, pelonggaran.
Nah, itu harus diikuti dengan pengetatan di pengawasannya.
Jadi harus dijagain betul.
Dan pengawasannya harus persuasif, ini masyarakat, ini rakyat.
Jadi ini menjalankan aturan iya.
Ya, ini aturan.
Tapi ini aturannya itu aturan yang diarahnya itu untuk keselamatan rakyat.
Ini bukan aturan pelanggaran hukum antara kayak maling ayam sama pencopet gitu loh.
Jadi ini juga harus diperhitungkan.
Menurut saya semua menteri harus dikumpulkan oleh presiden, dipimpin langsung oleh presiden, dikasih guidance yang jelas.
Tentang protokol untuk PPKM level 4.
Dan 1. Itu jadi nanti dalam eksekusinya lebih enak.
Keputusan Presiden Jokowi itu akan betul-betul menyelamatkan masyarakat gitu, Renat.
Baik, Mas Elvan, itu dari sisi pemerintah tadi ya.
Dan juga Mas Revo soal ketegasan, soal kebijakan yang diambil, yang sudah diambil akhirnya.
Meskipun tidak ada bahasa pelonggaran.
Tapi tadi Mas Elvan katakan ya dari poin-poin ini memang ada sebetulnya dalam tanda kutip penurunan pengetatan gitu mungkin.
Meskipun bahasanya tidak demikian.
Dari sisi masyarakat, yang tadi Mas Revo juga menyoroti dari CNN Indonesia menyoroti bagaimana prokes masyarakat juga banyak yang masih kendur.
Apa yang sebagai media kita perlu tekankan kepada masyarakat?
Jangan sampai kemudian karena perubahan nama ini atau ada beberapa poin yang kemudian dibuka sedikit aturannya.
Agar masyarakat juga punya andil yang lebih lagi.
Bahwa prokes itu bukan semata mata hanya himbauan, tapi juga memang harus dilakukan.
Saya kira apa namanya pendekatan kepada masyarakat harus lebih intens lagi, harus lebih persuasif.
Harus lebih mendekatkan diri kepada masyarakat. Dari
Kalau saya contohkan, saya tinggal di Jakarta ya kan.
Jadi sekarang orang-orang itu kalau mau vaksin dia boleh ke RSU, ke kelurahan itu boleh free gitu, PCR juga free segala macam.
Kan kita datang ke sana gitu.
Misalnya kemudian pemerintah bikin vaksinasi.
Ya kan sekarang yang dilakukan pemerintah vaksinasi itu kan membawa masyarakat ke tempat umum.
Ya kan misalnya dibikin di Surabaya, dibikin di GOR.
Protokol kesehatannya waktu itu sebenarnya ya kelihatan rame lah.
Saya mudah-mudahan itu benar.
Sesuai jaraknya segala macam.
Di Jakarta misalnya di rumah sakit, ada di beberapa tempat segala macam yang dibikin khusus.
Menurut saya upaya-upaya itu harus lebih didekatkan ke masyarakat. Gitu.
Jadi vaksinasi ya jangan di kelurahan, bikin di tempat-tempat yang dekat dengan masyarakat.
Kalau yang masyarakatnya cukup banyak ya datengin aja.
Itu kan juga akan meningkatkan vaksinasi yang masih kecil tadi.
Kemudian pemerintah juga harus melindungi masyarakat.
Jadi begini, masyarakatnya itu harus dilindungi.
Sekarang tuh masyarakat yang sakit itu, ini ya Reinhardt ya, banyak orang yang isoman meninggalkan sampai sekarang.
Karena mereka tidak dapat obat-obatan, tidak beli obat nggak mampu.
Obat-obat di apotek terbatas.
Presiden sudah membuktikan kemarin ya kan.
Nah, karena itu ini saya kasih contoh menarik.
Jadi teman saya setelah COVID, dia ngomong di grup WhatsApp-nya.
Dia bilang bahwa ada nggak yang isoman saudara-saudara, nanti saya kasih obat.
Mereka lapor satu-satu, saya Pak, saya Pak, saya Pak.
Tidak seperti itu.
Jadi masyarakat kami yang sakit, teman-teman yang sakit itu dia akan absen satu-satu.
Mendapatkan bantuan COVID yang sudah disiapkan presiden ya kan.
Nah, kemudian bansos.
Ya kan bansos kan sekarang lagi dibagikan.
Nah, mudah-mudahan juga masyarakat bisa terbantu.
Bansos ini, apa masyarakat itu berharap betul bansos ini betul betul sampai ke mereka yang membutuhkan.
Ya, karena ada kasus di daerah, bansos itu kemudian dikasih dengan amplop yang berbeda.
Dengan tujuan ya entah tujuan politik atau bukan, tapi amplopnya itu bukan amplop dari pemerintah atau Baznas, tapi nama orang gitu.
Itu sebuah catatan.
Jadi artinya masyarakat betul-betul butuh sentuh oleh pemerintah, Reinhardt.
Jadi yang disampaikan presiden sampai ke masyarakat.
Gitu, ketika obat ya masyarakat gampang.
Ketika isoman mereka lapor langsung dapat.
Nggak usah bertele-tele, orang COVID bertele-tele.
Saya juga bersyukur akhirnya barusan Gubernur DKI Anies menyampaikan bahwa ICU sudah menurun.
Tensi juga sudah menurun.
Mudah-mudahan dengan begitu masyarakat juga enak gitu.
Karena bikin masyarakat, pokoknya masyarakat pengen dibikin sangat mudah sehingga cepat sembuh kalau sakit.
Nggak stres, ya kan, nggak kurang obat.
Kasus kemarin adalah satu.
Masyarakat yang mau ke Wisma Atlet itu harus daftar dulu kan ke puskesmas dan lain-lain.
Ya kan, dan itu viral di media sosial dan mereka baru ditelepon kalau sudah ada yang kosong.
Ya sekarang-sekarang ini banyak yang masuk nih lah kemarin-kemarin.
Ya mudah-mudahan dengan menurunkan.
Sorry, saya dari tadi pakai bahasa menurunkan ya.
Karena memang yang tidak boleh menjadi boleh.
Ya kan nggak boleh makan menjadi boleh makan.
Apa istilah yang tepat gitu kan.
Jadi dengan ya relaksasi ini, istilahnya dipakai presiden itu level 4.
Mudah-mudahan setelah itu masyarakat juga merasakan lebih dekat dengan pemerintah dalam dan untuk penuntasan COVID ini, Reinhardt. Ya.
Boleh makan di tempat tapi tidak berkomunikasi, ini juga agak bingung ya bagaimana pengawasan.
Ya, boleh, boleh. Sambil makan. Diam bisa sambil makan.
Mas Revo, bagaimana kita kemudian sebagai media juga punya peran untuk mengedukasi masyarakatnya bahwa prokes itu penting, tidak hanya sekedar himbauan.
Jangan sampai kemudian juga keputusan sudah ada, aturan sudah ada.
Tapi.
Publik tidak sepenuhnya mendukung karena mungkin tidak disiplin.
Atau juga mungkin pemerintah juga perlu hadir lebih dekat lagi.
Negara perlu hadir lagi untuk masyarakat di tengah kondisi yang sulit.
Kita itu kan sekarang sering kali bertanya-tanya ya.
Sampai kapan sih sebenarnya COVID ini gitu.
Nah, ini kan sayangnya ya Reinhardt, kalau kita melihat sejarah gitu ya.
Sejarah dari misalnya ketika influenza 100 tahun yang lalu misalnya.
Kemudian bagaimana ketika terjadi
Wabah difteri dan lain-lain.
Apakah pernah sebuah penyakit itu hilang?
Rasanya kan tidak gitu ya.
Influenza ketika ada 100 tahun yang lalu dan memakan korban hampir sepertiga penduduk bumi ya pada waktu itu.
Itu kan sampai sekarang masih ada.
Difteri, campak, dan lain juga masih ada.
Jadi kalau misalkan apakah COVID ini akan hilang?
COVID ini akan tetap ada.
Ini yang harus kita catat sekarang kan gitu.
Bahwa ini rasa-rasanya tidak akan hilang.
Nah, sekarang problemnya.
Bagaimana supaya kita lebih bertahan aja menghadapi COVID ini.
Caranya memang kalau dalam kasus influenza 100 tahun yang lalu.
Orang yang bisa bertahan itu terkena influenza kemudian hidup sampai hidup dan beranak pinak.
Kita ini salah satu ini keturunannya gitu kan.
Nah, tapi kalau yang tidak tahan meninggal.
Mekanismenya mekanisme alam.
Kan tidak ingin seperti itu.
Maka salah satunya adalah dengan cara yang tadi dikatakan Mas Elvan.
Kita membentuk herd immunity ini melalui vaksinasi.
Sama seperti DPT, campak, polio, dan lain-lain.
Penyakitnya tetap ada.
Tapi kita semua terproteksi karena adanya imunisasi atau vaksinasi.
Nah, problemnya kemudian.
Karena angka vaksinasi di Indonesia ini masih rendah ya.
Di Jakarta sudah di atas 70-an persen suntikan pertama.
Tapi suntikan kedua masih di bawah 50%.
Secara nasional suntikan pertama kan masih di bawah 40% gitu.
Suntikan kedua masih di bawah 20%.
Jadi artinya masih jauh gitu, masih jauh.
Selama proses ini masih jauh.
Vaksinasi itu masih jauh capai untuk angka herd immunity.
Maka potensi penularan itu masih tinggi.
Karena itulah kemudian mau tidak mau protokol kesehatan yang harus kita terapkan.
Sampai benar-benar kita mencapai herd immunity.
Mau nggak mau ya kita harus pakai masker ke mana-mana.
Keluar rumah, itu keluar rumah pakai masker.
Himbauan 5M, 6M yang sekarang selalu disampaikan oleh pemerintah ya harus kita patuhi.
Apakah perlu misalkan kita dine in, makan di restoran, makan di warung?
Kalau masih bisa kita bungkus, ya bungkus saja.
Ngapain juga kita memaksakan diri makan di warung.
Atau kalau misalkan dengan keluarga ya makan di mobil misalnya.
Jadi sebisa mungkin kita taat protokol kesehatan karena kita belum sepenuhnya terlindungi.
Karena itu tadi, apa namanya, angka vaksinasi masih jauh.
Penularannya masih tinggi.
Di satu sisi yang lain, rumah sakit, fasilitas kesehatan, tenaga kesehatan itu kelelahan.
Gitu ya, karena angkanya masih sangat tinggi.
Ketersediaan obat, oksigen, dan alat alat kesehatan.
Masih belum stabil.
Dalam kondisi seperti ini mau tidak mau masyarakat harus kita didik betul-betul.
Supaya taat protokol kesehatan sampai semuanya terkendali.
Kalau misalkan semuanya sudah terkendali.
Isian rumah sakit sudah mulai menurun.
Kemudian fasilitas kesehatan, tenaga kesehatan, alat alat kesehatan, obat dan sebagainya.
Sudah berangsur angsur normal.
Bolehlah kita kemudian.
Melonggarkan gitu ya, melonggarkan lagi gitu.
Seperti yang terjadi di beberapa negara yang lain.
Gitu. Kan kita lihat di beberapa negara itu sudah nggak pakai masker.
Sudah bikin konser musik dan lain-lain.
Kita tentu pengen seperti itu.
Tapi sebelum sampai ke sana, tidak mau kitanya yang harus disiplin.
Nah, itu yang harus kita sampaikan betul kepada masyarakat saat ini.
Sepakat Mas Revo.
Semoga kita sampai ke sana.
Tapi untuk sampai ke sana tentu kita perlu memberikan.

Untuk masyarakat juga, untuk pemerintah juga demikian.
Kita akan kawal terus bagaimana pemberlakuan ini.
Selalu menarik mendengarkan perspektif editorial dari Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Besok kita akan juga pantau bersama.
Bagaimana pemberlakuan PPKM level 4 versi yang baru ini akan diberlakukan di sejumlah kabupaten dan juga kota.
Terima kasih banyak Mas Elvan Dhani Sutrisno, Mas Revolusi Riza sudah bergabung.
Malam hari ini di Editorial View. Selamat malam, sehat selalu.
Mas Elvan dan juga Mas Revo, terima kasih.
Terima kasih, terima kasih Mas Elvan.
Akibat stok oksigen menipis, IGD RSUD Dr. Muhammad Saleh di Kota Probolinggo, Jawa Timur terpaksa tutup sementara pada hari Minggu.
Newscast akan segera kembali sesaat lagi.